Ibu bilang boleh.
Kapan ibu bilang begitu?
Ngapain kamu di sini?
Nggak tahu, Pak.
Tadi sih Ogut di luar.
Neng mau ke mana, Neng?
Beli minyak tanah, Pak.
Kalau ketahuan Abah, mereka bisa diomelin.
Bukan Aa yang nyuruh.
Mereka yang maksa.
Pak, sini kita aja yang nganterin suratnya.
Bukan Aa yang nyuruh.
Harus diberi panggilan khusus.
Ternyata Kemet tukang gombal.
Eros baru tahu.
ER memang luar biasa.
Ada berapa banyak?
Wanita Cibarengkok yang berani jauh-jauh sekolah ke Bandung.
Di kantor kelurahan aja nyasar.
Mau ke ruangan Pak Lurah.
Sampainya malah ke WC.
Ketawa mah jangan ditahan.
Nanti ada yang bunyi.
Ketawa itu ibadah.
Yang ibadah itu senyum.
Senyum aja ibadah.
Sekarang Eros juga baru tahu.
Ternyata Akemet hobinya ngomong.
Aa juga nggak tahu kenapa bisa begini.
Biasanya mah Aa pendiam.
Kalau ketemu cewek.
PR kan tahu.
Eros nggak tahu.
Suatu saat nanti.
Eros akan jadi penjahit terkenal.
Kemi pamit dulu ya.
Kalau perempuan luar biasa punya panggilan khusus, sama.
Lelaki luar biasa juga punya panggilan khusus.
Petromax masih dipakai, Pak?
Jaga-jaga kalau listrik mati.
Jangan kebanyakan minum teh manis, Pak.
Memangnya kenapa, Bu?
Baru ketemu segitu aja udah seneng.
Ya harus senang.
Udah mau maghrib.
Sudah minta maaf sama Sopi belum?
Udah gak marah lagi kan?
Tambah marah, Bu.
Kok tambah marah?
Kemet putusin.
Ibu bilang boleh.
Kapan ibu bilang begitu?
Ngapain kamu di sini?
Nggak tahu, Pak.
Tadi sih Ogut di luar.
keluar keluar keluar
ada apa pak
Keluar. Pak! Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
ibu ingin keluar
Maghrib masih.
Lama. Kata Kemet, Bapak nyuruh Kemet mutusin Sophia.
Bapak tidak nyuruh pulang.
Putus, Bapak bilang menikahlah.
Suka. Bu, Kemet kan pacaran sama Sopi, nyari sendiri, milih sendiri, tidak dijodohkan.
Dan pacarannya juga sudah berbulan-bulan.
Jadi bapak pikir Kemet sukanya sama Sopi.
Kemet sukanya sama Eros, Bu.
Karena Eros lebih cantik.
Sopi juga jauh lebih cantik kalau dandan. Cari istri itu yang cantik hatinya, bukan cuma cantik wajahnya.
Tuanya juga nanti keriput ya, Met.
Oh, jadi Bapak nyindir Ibu? Ibu sudah keriput.
Maksud Bapak Eros, Bu, bukan Ibu.
Maksud Bapak, kebanyakan make up.
Kalau kebanyakan dandan, keriputnya lebih cepat.
Kebanyakan zat kimia.
Kalau ibu mah belum keriput.
Soalnya ibu tidak pernah dandan.
Oh, ibu gak pernah dandan.
Jadi bapak itu nggak pernah tahu bedanya ibu dan
Dandan atau tidak dandan?
Bapak nggak pernah perhatiin ibu gitu?
Maksud Bapak, kalau pakai make up.
Kalau ibu makan cantiknya cantik alami.
Bapak diam sajalah, nanti salah lagi.
Oh, jadi maksud bapak teh ibu yang salah gitu?
Kemet mau ke mana?
Ibu belum selesai bicara.
Ibu jadi emaknya Sopi punya anak perempuan dipacarin orang berbulan-bulan dibawa.
Kemet juga tidak mau begitu.
Gimana? Begitu lihat Eros, Kemet teh langsung. Eros itu sudah.
Kan belum nikah, Bu.
Apa sih kelebihnya si Eros?
Sampai sebegitunya kamu?
Eros teh beda.
Kan Kemet pernah bilang.
Kamu gak takut kualat?
Gonta-ganti pacar?
Pacar Kemet cuma Sopi, Bu.
Kan Sopi yang kepo.